Petugas dari Suku Dinas Ketahanan Pangan, Kelautan dan Pertanian Jakarta Utara.
Memeriksa kesehatan hewan di tempat penjualan hewan kurban pada Senin siang.
Ya, pemeriksaan ini dilakukan serentak di 6 kecamatan di Jakarta Utara.
Salah satunya adalah di kawasan Sungai Bambu, Tanjung Priok.
Petugas memeriksa keterangan kesehatan hewan dari daerah asal.
Serta kesehatan fisik, alat kelamin, dan umur sebagai syarat hewan kurban.
Kemudian petugas akan memberikan kartu keterangan sehat.
Kepada pedagang untuk ditujukan pada hewan.
Dan juga untuk pembelinya.
Pengecekan ini dilakukan agar masyarakat mengonsumsi hewan kurban dengan aman.
Jadi kalau kami jadi semakin mantap karena bahwa hewan kami.
Sudah direkomendasikan dari pihak yang terkait.
Bahwa kami memang sudah dapat rekomendasi bahwa hewan kami sehat.
Justru kami senang sehingga masyarakat juga semakin yakin.
Untuk membeli hewan kurban di tempat kami.
Apabila pada sapi ataupun kambing.
yang sudah dikonsumsi oleh petugas
Dua gigi depan bawah itu sudah berubah.
Dari gigi susu ke gigi tetap.
Itu berarti kalau untuk sapi sudah lebih dari 2 tahun.
Jadi 2,5 tahun lebih.
Itu berarti sudah syarat sahnya idul kurban.
Pada kambing lebih dari 1 tahun atau 1 tahun setengah.
Itu sudah kupak, istilahnya sudah kupak dua gigi depannya.